Potongan tubuh manusia ditemukan hanyut di Kali Baru anak Sungai Ciliwung di Kecamatan Sukareja, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Tiga potongan tubuh itu tersangkut di bebatuan kali dalam keadaan rusak karena terendam air.
Penemuan berawal ketika tiga orang santri dari pesantren Argawiri bermaksud menyusuri tebing di tepi sungai di balik kamar mereka.
Mencium bau menyengat dari arah sungai, ketiga santri turun dan menemukan dua potongan mirip bagian tubuh manusia terselip di batu-batuan.
Selain dua potongan tubuh di lokasi tersebut, satu potongan tubuh ditemukan sejauh hampir 2 km dari lokasi penemuan sebelumnya.
Tim Inafis sulit mengidentifikasi potongan tubuh.